Di tengah kabar merenggangnya hubungan Presiden Joko Widodo dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh,
Ketua DPP Partai Nasdem Willy Aditya menegaskan bahwa Nasdem berkomitmen untuk mengawal pemerintahan.
Hingga periode pemerintahan ini selesai.
Namun Partai Nasdem menyerahkan sepenuhnya keputusan reshuffle kabinet kepada Presiden.
Dari awal kan Jokowi Ma'ruf Amin ini babynya Partai Nasdem.
Tentu Nasdem memiliki moral sampai selesai pemerintahan ini.
Tapi kami serahkan semuanya pada Presiden.
Kami tegak lurus, apa sikap presiden kami akan terima.
Tapi optimistis tidak akan di reshuffle ya, Bang?
Ya, sejauh ini teman-teman bisa lihat bagaimana hubungan dengan Pak Jokowi.